Kita beralih ke tanah air.
Pecinta olahraga ekstrim pasti sudah mengenal chopping blade.
Atau olahraga eksebisi yang diperkenalkan di Sukabumi, Jawa Barat.
Dalam bentuk kompetisi.
Seperti apakah olahraga chopping blade ini? Berikut liputannya.
Kompetisi chopping blade digelar di sentra pengrajin logam di Desa Cibatu.
Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Minggu.
Kompetisi ini digelar oleh gabungan komunitas Indonesian Blade Chapter Bandung.
Selain oleh penggemar senjata tajam,
Kompetisi ini juga diikuti para pembuat senjata tajam.
Untuk saling memamerkan ketajaman chopper buatannya.
Dalam kompetisi ini, setiap peserta diharuskan memotong berbagai benda.
Seperti kayu, tali, kertas, dan botol plastik dengan chopper masing-masing.
Selain saling adu ketajaman senjata,
Teknik memotong pun menentukan performa chopper milik peserta.
Untuk menjaga keamanan peserta dan penonton,
Senjata tajam yang digunakan pun diberikan tali pengamanan.
Yang terkait pada tangan para peserta.
Rasanya kalau ditonton sebanyak ini.
Lumayan deg-degan gitu. Deg-degan juga ya.
Berat nggak sih Kang sebenarnya Kang?
Berarti enggak.
Cuma emang butuh apa ya, teknik juga dibutuhkan.
Tenaga emang butuhkan konsentrasi sih intinya. Konsentrasi.
Yang paling susah tadi di yang mana tuh, Pak?
Yang paling susah aqua tebas.
Yang 10 itu sama tali yang dipotong. Oh.
Kenapa susahnya itu?
Dibagi dalam dua kategori.
Setiap benda yang berhasil dipotong akan dihitung sebagai poin.
Pengumpul poin terbanyak akan jadi pemenangnya.
Dari sisi ukuran, panjang bilah tidak boleh lebih dari 10 in.
Lebar bilah tidak boleh lebih dari 2 in.
Dan panjang total tidak boleh.
Lebih dari 15 in.
Nah, untuk sisi penilaian tersendiri.
Misalkan tebas balok, poinnya.
Jadi ntar dia diakumulasikan gitu.
Nah, seperti ini kan tadi kalau kita total poin semuanya 400.
Olahraga chopping blade yang berasal dari Amerika ini.
Baru diperkenalkan di Indonesia pada tahun 2010.
Ahmad Fikri, Sukabumi.